Dompet kamu ketinggalan di mobilnya Andre. Makasih, Tante. Gitu ya caranya.
Kamu itu diomongin baik-baik nggak mempan. Dihina abis-abisan juga nggak mempan. Kamu nggak punya malu ya?
Bahkan sekarang kamu diam-diam pacaran di belakang semua. Kamu ini perempuan macam apa sih? Kenapa kamu maksa pacar
Bu, sebenarnya Ibu ada hubungan apa sih sama laki-laki yang bernama Pak Jimmy?
Ingat kan ya waktu kita ketemu di rumah sakit?
Ibu gak ada hubungan apa-apa sama dia.
Kenal juga enggak.
Masa sih Bu nggak kenal?
Kok dia bisa tahu nama ibu ya?
Mai, kok kamu bisa tahu kalau dia tahu nama ibu?
Jangan-jangan kamu beneran ya berhubungan sama dia?
Bu, Maya berhubungan sama dia atau enggak itu nggak penting.
Tapi jujur Maya kaget, Bu.
Seperti dia sangat mengenal ibu.
Apalagi kayaknya dia kepingin banget, Bu, deket sama Teh Dewi.
Mai, Ibu kan sudah wanti-wanti sama kamu.
Kamu jangan sembarangan bergaul sama orang yang nggak dikenal, Mai.
Apalagi sampai orang itu tahu soal ibu dan Teh Dewi.
Kalau ada apa-apa gimana?
Pokoknya ibu nggak rela kalau sampai kamu dekat sama orang itu.
Apalagi Teh Dewi, Ibu nggak rela.
Ibu nggak sudi.
Dengerin ya, Maya.
Ibu nggak mau kalau kamu deket-deket sama dia.
Aku
Awas kamu kalau berani.
Kok sikap ibu aneh ya?
Emangnya ada apa?
Jangan-jangan Pak Jimmy itu bapaknya Teh Dewi lagi.
Tapi mudah-mudahan aja Pak Jimmy bukan bapaknya Teh Dewi.
Karena kalau benar, itu artinya semua yang aku inginkan.
Mulai dari Mas Satria, Ibu, bahkan sampai Pak Jimmy.
Kamu udah banyak berkorban untuk orang.
Dan di saat kamu berkorban, kamu selalu menderita.
Aku mau kamu itu bahagia.
Ah, udah, Andre.
Kamu berhenti di sini aja. Kalau terlalu dekat, takut ketahuan ibu.

Kalau tanaman yang ini gampang sekali ngerawatnya. Yang penting kena matahari aja.
Oh gitu. Jangan kasih banyak air. Terus kalau pupuk khusus gitu ada nggak sih, Tante? Ada khusus buat bunga-bunganya. Tapi
Maksudnya nggak harus satu merek tertentu. Enggak gampang sekali kalau kita kata ajarin. Maaf Bu, tadi saya nemu dompet di
Mobil Den Andre mungkin punya ibu. Enggak, ini bukan punya saya. Dompet siapa ini? Misi Non, Bu. Tasnya. Ini Non tasnya. Makasih ya, Gustaf.
Kapan Dewi ketemu sama Andre?
Udah, jangan bohong.
Mau tambah dua lagi nih.
Dua lembar mau? Ambil aja.
Kelihatannya anak ibu si Andre lagi pacaran sama Dewi.
Kemarin aja mereka jalan berdua.
Ke restoran tempat ibu yang kemarin ke restoran juga tuh.
Nggak ngeliat soalnya si Dewi lagi diumpetin sama Andre.
Kelihatannya mereka main belakang nih, Bu.
Apa tuh bahasa Inggrisnya?
Udah, kayaknya tugas kamu udah selesai deh, Gustaf.
Sekarang kamu lebih baik keluar.
Ketinggalan di mobilnya Andre.
Gitu ya caranya.
Kamu itu diomongin baik-baik nggak mempan.
Kamu gak punya malu ya?
Bahkan sekarang kamu diam-diam pacaran di belakang semua.
Kamu ini perempuan macam apa sih?
Kenapa kamu maksa pacaran dengan anak saya?
Atau mungkin karena kedudukan Andre yang sudah mantap di perusahaan.
Enggak, Tante. Sama sekali enggak.
Dewi bukan orang seperti itu.
Tante juga tahu.
Dewi sama Andre udah pacaran diam-diam.
Tapi kami saling mencintai.
Dewi harap Tante bisa ngerti.
Kamu nggak usah berharap seperti itu.
Dan kalau kamu nggak mau dengerin omongan saya,
Terpaksa saya harus pakai cara.

tante mau ke mana
tante mau ke mana
tante mau ke mana
tante mau ke mana
tante mau ke mana
tante mau ke mana
tante mau ke mana
Sampai jumpa.